Saya akan lebih sabar lagi.
Orang baik itu selalu mendapat cobaan.
Sedangkan orang jahat dan orang yang suka lalai.
Akan mendapat teguran dari Allah.
Kalau boleh saya tahu.
Sumber yang bisa dipercaya itu siapa?
Waduh, kalau Ustadz Jakaria jadi tahu.
Kalau sumbernya gua sendiri.
Bisa malu gue di depan jemaah.
Mending gue tuding Tarmiji sama Mali aja.
Mumpung orang yang kagak ada di sini.
Pak Haji.
Ustadz tanya.
Dari mana sumber beritanya?
Saya melihara preman.
Nuduh aneh lagi.
Berbisa banget ya.
Kalau emang sumbernya si Tarmiji sama si Mali.
Harusnya dia dibawa kemari disidangkan.
Supaya perkaranya biar jelas, Ustadz.
Boleh, silakan saja.
Kalau terbukti memang si Mali sama si Tarmiji.
Ntar kita gebukin aja rame-rame.
Semprul tuh Haji Muhyiddin.
Kita mau dijadiin tumbal.
Bener-bener ular berkepala dua tuh haji.
Daripada kita kena balak di sini.
Mendingan kita cabut aja yuk.
Memang kudu.
Setan-setan ternyata sudah menunggangi pembicaraan kita.
Sehingga kita semua terbawa hawa nafsu.
Dari kejadian ini.
Marilah kita ambil hikmahnya saja.
Ambil yang baik.
Yang jelek. Mari kita sama-sama menutup kajian ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillah.
Sobari, tuh Ustadz Zakaria aja ngomong, ambil yang baik, tinggalin yang jelek.
Sekarang berarti tinggalin tuh sendal jelek, ambil sendal yang baik. Ayo, Tar. Ayo, ayo, ayo.
Pak Ustadz, saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya sempat terbawa emosi tadi.
Insya Allah, Ustaz. Saya akan lebih sabar lagi.
Orang baik itu selalu mendapat cobaan.
Sedangkan orang jahat dan orang yang suka lalai akan mendapat teguran dari Allah.
Ane yakin, Ji, apa yang menimpa Haji Sulam saat ini adalah cobaan dari Allah.
Saya akan berusaha.
Untuk lebih tabah dan tawakal pada Allah.
Dari mana, Ji?
Eh, lu pakai nanya lagi.
Gua sebagai haji dua kali ditanya kayak gitu, dari mana?
Ya dari masjid lah.
Ibadah apa ngegunjing, Ji?
Eh, ngomong jangan sembarangan ya sama Pak Haji ya.
Wudhu pakai air zam-zam, lo tahu?
Itu sucinya kelewatan suci. Mana mungkin dia ngomongin orang.
Keliwat lo mikir begitu.
Makanya kalau lu pengen lihat gua husuk ibadah, ikutan dong ke masjid.
Tadi Aye sama Tarno juga Bang Sobari datang ke masjid, Ji.
Aneh bisa ngeliat dan ngedenger langsung, Ji.
Kalau aneh sama si Mali, ente tuduh kalau kita ini.
Gua tadi terpaksa nyebut nama lu berdua.
Supaya posisi gue kuat.
Tahu kan kita udah CS dalamnya.
Untuk makan malam sama ngopi deh.
Ntar kalau ada yang nanya sama lu, atur aja deh.
Ntar gue tambah lagi ya.
Kagak cukup, Ji.
Ini mah beli kuaci.
Gue tambah deh nih ya.
Masa tambahnya segini?
Udah ntar gua tambah diem aja.
Eh, pokoknya jangan sampai anak gua Rumana tahu.
Ane bongkar tuh rahasia ente biar pada satu kampung tahu.
Pak Haji tahu pan? Janji adalah hutang.
Umi yakin, Bah.
Kalau timbangannya itu timbangan akhirat.
Pasti hartanya si Sulam tuh banyak karat-karatnya.
Kalau harta si Sulam itu kagak dibersihin.
Kesialan bakal menimpa dia.
Sama keluarga deket deketnya.
Haji Sulam itu makan harta kotor.
Keluarga Haji Sulam itu kan amanah dan jujur.
Maksud lu Abah kurang jujur?
Abah sama Sulam, Rum.
Cuma dilihat dari segi usia.
Ya banyakan Abah jujur sama anaknya.
Kan Abah duluan.
Yang lahir di dunia ini?
Jujur dan amanahnya seseorang itu.
Bukan dilihat dari usia.
Tapi dilihat dari sikap perbuatannya lah.
Tahu, Umi tahu.
Lu gak usah deh nguruin umi sama abah.
Nih Umi punya rencana nih.
Mau bikin selamatan buat anak yatim.
Biar nambah amanah.
Kita akan tunjuki kepada semua orang.
Siapa yang lebih bersih hartanya?
Si Sulam atau kita?
Ya ampun, Abah.
Kalau itu sih namanya Ria.
Allah juga gak suka, Bah, kayak gitu.
Apaan sih lu, Rom?
Bisa copot nih jantung abah nih.
Abah kenapa sih serius banget ngitung duitnya?
Yang namanya ngitung duit harus kudu serius.
Ntar aja deh.
Abah nyelesain ini dulu nih.
Ini amanah nih.
Tapi apa yang mau Rum omongin itu juga serius banget.
Dan penting banget, Bah.
Soal uang yang Abah pinjem dari Bang Robi yang 60 juta itu.
Abah kapan mau balikinnya?
Bawel banget tuh anak.
Baru utang segitu aja.
Abah pasti bayar deh.
Lu tenang aja.
Ya enggak sih, Bah.
Cuma kan Rum gak enak aja.
Terus Abah juga kelihatannya nggak punya niat untuk bayar.
Udah tenang aja, kenapa sih?
60 juta tuh kan gak kecil.
Rum juga kan gak tega sama Bang Robi.
Kalau misalnya dibayarnya ntar-ntar.
Lu sama juga ceweknya masih Robi jadinya.
Gua heran kenapa lu demen banget sih desak Abah.
Udah deh, lu sana pergi.
Abah lagi banyak kerjaan nih.
Jangan lupa lo, Mbak, bayar.